Basis band Kerispatih, Andika Putra Sahadewa meninggal dunia pada Selasa kemarin.
Sebelum meninggal, Andika sempat berjanji akan ikut manggung bersama dengan Kerispatih.
Ya, dan informasi ini sekaligus akan menutup jumpa kita di Good Morning untuk edisi pagi ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan juga UCTV.
Saya Alfian Raharjo.
Di sana kau rindu padaku. Kabar duka datang dari belantika musik Indonesia.
Salah satu personel band Kerispatih, Andika Putra Sahadewa, meninggal dunia pada Selasa 10 April kemarin.
Dikutip dari detik.com, Andika mengembuskan nafas terakhirnya saat tidur.
Namun beberapa hari sebelumnya, Andika sempat dilarikan ke rumah sakit karena terjatuh.
Tim dokter pun memvonis bahwa Andika terserang stroke ringan.
Tak hanya itu, ternyata Andika juga memiliki riwayat diabetes.
Dalam salah satu unggahannya di akun Instagram, Andika terlihat tidak gemuk lagi.
Foto tersebut diunggah 4 hari sebelum ia meninggal.
Kepergian Andika memang sangat mengejutkan keluarga dan sahabat terdekat.
Karena kesehatan Andika sempat membaik.
Bahkan berjanji akan ikut manggung bersama band Kerispatih dan berkeinginan menikahi sang kekasih tahun ini.
Siang dia istirahat, dia pamit istirahat. Malam juga dia pamit, dia masih sempat main game. Dia sempat main game. Terus dia masih ngomong sama teman-temannya.
Di diskon gitu loh. Jadi kaget banget pagi-pagi tiba-tiba.
Dibilang udah nggak bernafas, aku juga shock banget. Adakah di sana?

aku juga sikap banget
Sementara itu lewat akun di media sosial,
Sammy Simorangkir, mantan vokalis Kerispatih.
Mengucapkan duka cita dan sekaligus mengenang sosok Andika.
Ada pula Badai yang juga mengunggah ungkapan bela sungkawa atas kepergian Andika.
Sebelumnya bersama Kerispatih,
Andika yang merupakan seorang pemain bass ikut menghasilkan lagu-lagu yang cukup dikenal penikmat musik tanah air.
Selamat jalan Andika, semoga kau tenang di sisinya.